Ayo Kang Tisna. Eish.
Bapak nggak pantas ya?
Saya mau minjem.
Kamu kenapa, Pur?
Gue meriang, Tis.
Masya Allah, Pur.
Pelan-pelan, Bang, makannya.
Itu kan air buat abang.
Iya lupa, aus.
Ya udah terusin dah.
Emak lu pengen nikah lagi apa kagak ya?
Emang kenapa abang pengen tahu?
Bukan abang yang pengen tahu, tapi Babe.
Kenapa Babe pengen tahu emak pengen nikah lagi apa enggak?
Gimana abang tahu orang pertanyaan mau sampai situ?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Jangan jauh-jauh, Pur.
Sakit. Aduh, aduh.
Kata bapak saya, bersakit-sakit dahulu.
Kamu mah baru punya nama Purnomo aja udah sombong.
Aduh, Tisna.
Kenapa Babe nggak nanya sama abang aja?
Ya nanya, emak mau nikah lagi apa kagak?
Terus abang jawabnya apa?
Ya abang jawab kagak tahu.
Babe tanya aja sendiri langsung sama emak.
Dia kagak berani.
Tati juga gak tahu emak mau nikah lagi apa enggak.
Tati juga gak berani nanya, Bang.
Ntar kalau lo ketemu Babe terus lo ditanya, lo bilang aja nggak tahu.
Tapi Tati juga pengen tahu.
Aduh, Tis, udah.
Aduh, ya Allah. Ya.
What is that?
Kata bapak saya, kalau ngerok itu harus sampai tuntas.
Aduh.
tidak eh mana
Aduh.
Ya.
Abang pakai jaket kebalik.
Kata orang kalau pakai bajunya kebalik mau dapat rezeki, Bang.
Ingat kata bapak saya. Ingat sampai tuntas. Ada, tapi sakit. Makanya kamu diam aja, Pur.
Masya Allah. Eh, mau ke mana kamu? Ah, udah diam.
Sarapan itu penting sebelum memulai aktivitas apa pun.
Tapi sarapannya juga indah boleh banyak-banyak, Pak. Nanti ngantuk. Nanti ibu indah kebagian.
Udah, Pur. Udah kena kerok semua. Belum. Tapi sendoknya udah kayak gini.
Bapak cuma makan pisang. Satu pisang cukup buat olahraga. Menurut buku yang Bapak baca, Pak Sob.
Pak, Bu, Bunga jalan dulu ya. Bunga, kan Bapak yang dipanggil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, Bapak jalan.
Ani. Mas Pur. Iya. Kok suaranya bindeng gitu?
Kok bersin-bersin? Mas Pur sakit ya? Iya. Gara-gara kemarin seharian nganterin aku nggak pakai jaket ya? Iya.
Ah, maaf ya. Iya. Ani jadi nggak enak. Enakin aja dong. Maaf, Ani. Iya.